Indeks keyakinan konsumen di kuartal 3 2016 meningkat sebesar 5,4% menjadi 100.
Nilai ini lebih tinggi dibandingkan kuartal sebelumnya yang hanya tercatat sebesar 100.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Direktur Eksekutif Departemen Statistik Bank Indonesia
Hendy Sulistiowati menyebut bahwa 6 bulan ke depan konsumen berada di level optimistis.
Meningkatnya pertumbuhan konsumsi disokong oleh sisi penghasilan.
Yaitu saat ini di mana mayoritas konsumen menganggap cukup.
Meski demikian, pesimisme terhadap ketersediaan lapangan pekerjaan bisa menjadi penghambat peningkatan indeks keyakinan konsumen.
Dengan posisi indeks yang meningkat sebesar 5,4%.
Bank Indonesia menambahkan bahwa konsumsi rumah tangga akan terus menguat.
Dan bisa menjadi penopang utama pertumbuhan domestik bruto atau PDB tahun 2016.